Berfoto dengan latar belakang hamparan laut biru dari atas tebing menjadi objek menarik berkunjung ke Uluwatu.
Masuk ke kawasan ini harus tetap hati-hati.
Sebab sekawanan monyet ekor panjang sudah mengintai barang bawaan milik pengunjung.
Seperti yang dialami Randy asal Sukabumi ini, sandal yang dikenakan pun diambil paksa oleh monyet.
Kan hijau katanya, jadi disangka buah-buahan gitu, Pak. Terus tadi rencananya mau diapain dan nuker sandal? Mau saya lepas aja, dikasih sama dia aja gitu maksudnya. Nggak mau dikasih pengganti gitu? Soalnya saya nggak bawa apa-apa lagi selain sendal sih sama tas aja gitu. Aksi copet kacamata oleh monyet pun dialami Putri asal Medan ini.
Perilaku monyet di Uluwatu ini menjadi topik penelitian para peneliti primata.
Dari Universitas Lethbridge, Kanada.
Penelitian dilakukan dalam 273 hari pada tahun 2015 hingga 2016.
Termasuk dalam rentang waktu tertentu pada tahun 2019 lalu.
Hasil penelitian perilaku monyet Uluwatu yang dilakukan.
Bekerja sama dengan peneliti dari Pusat Kajian Primata Universitas Udayana Bali ini.
Menunjukkan beberapa fakta yang menarik.
Di antaranya, para monyet mengamati wisatawan yang datang.
Setelah itu monyet mengendap-endap sebelum mengambil.
Barang milik pengunjung.
Hasil lainnya, perilaku monyet di Uluwatu cenderung galak dan menggigit.
Monyet di Uluwatu juga tidak memilih barang yang akan dicopet dari pengunjung.
Prediksi saya itu apa namanya, monyet ini kan tidak mengerti barang mahal, barang murah.
Dia memerlukan barang itu hanya untuk mainan aja.
Sebenarnya yang utama bagi dia adalah makanan.
Jadi kadang-kadang kan kita anggap dia tidak tahu itu apakah HP itu bisa dimakan apa enggak.
Semua benda yang dia ini pasti coba digigit.
Jadi apa namanya? Kemauan yang pertama itu adalah mencari makan.
Kemudian yang berikutnya dia main.
Menurut peneliti dari Universitas Udayana ini sangat kecil peluang untuk mengubah kebiasaan monyet mengambil barang pengunjung.
Sebenarnya tukar barang atau barter dengan barang yang diambil monyet itu sudah lama terjadi, Pak ya?
Memang Pak, dari sudah lama Pak.
Lama sekali dari sebelum manajemen ini terbentuk.
Dan jalan keluarnya pun kita cuma memakai barter itu aja.
Belum menemukan solusi terbaiknya untuk menukar barang itu.
Perilaku monyet mencopet barang pengunjung bukan semata-mata karena faktor makanan.
Sebab dalam sehari sedikitnya 180 kg buah diberikan dalam 3 kali waktu makan.
Ada monyet yang mengambil barang pengunjung untuk dijadikan mainan.
Monyet tipe ini biasanya langsung melarikan hasil copetnya ke tengah hutan.
Sementara monyet yang terbiasa barter usai mencopet.
Cenderung memegang barang hasil copetnya di dekat korban.
Tipe ini menunggu pawang monyet menggantinya dengan makanan.
Ya, selain menikmati wisata di Pura Uluwatu, kita juga dapat memberi makan ataupun bersuah foto.
Tapi jangan lupa harus didampingi oleh pawang monyet yang ada di sini.
Dan satu lagi, kalau kita berwisata ke tempat-tempat satwa,
Diharapkan juga tidak hanya menikmati obyek wisatanya.
Namun juga semacam membawa donasi buah-buahan ataupun uang.
Yang bisa akan diberikan kepada pengelola untuk memberi makan monyet-monyet yang ada di tempat wisata ini. Tim CNN Indonesia.